Penyakit mulut dan kuku menyerang hewan ternak khususnya sapi.
Tidak terlalu mempengaruhi penjualan daging sapi di Jakarta.
Daging sapi kini masih dijual dengan harga yang tergolong mahal.
Yaitu Rp150 hingga Rp160.000 per kilogram.
Sebelum Lebaran, daging sapi hanya dijual di harga Rp140.000 per kilogram.
Kemudian saat Lebaran berada di kisaran Rp170 hingga Rp180.000 per kilogram.
Meski harga daging belum kembali normal,
Masyarakat tetap membeli daging sapi karena merupakan kebutuhan.

Di sini sudah lolos seleksinya gitu. Bu, harganya kan masih mahal nih, 150 sampai 160. Gimana pendapatnya, Bu? Tetap membeli daging sapi? Terus terang kalau harga saya nggak ini ya, yang penting sesuai dengan kualitas yang ada itu nggak worth it lah menurut saya.
Pasti tetap daging sapi karena kan butuhan juga tuh.
Kebetulan saya kerja di restoran, tukang masak.
Jadi mau nggak mau kita kan ada menu, ya haruslah itu jadi.
Para penjual daging sapi di sejumlah pasar di Jakarta Selatan mengakui adanya penurunan penjualan.

Hal tersebut merupakan hal lumrah setelah Lebaran, bukan karena wabah penyakit mulut dan kuku.
Kini penjualan menurun 30 hingga 40% per hari.
Dari biasanya terjual 100 kg menjadi 60 kg per hari.
Biasa aja sih, ada penurunan mah ada, tapi udah menurut saya sih udah biasa.
Berarti bukan karena PMK ya?
Bukan, menurut saya sih bukan.
Ada sih sedikit, tapi menurut saya sih nggak ngaruh.
Emang udah apa namanya konsumsi yang ininya.
Peminatnya juga emang kurang gitu.
Nggak perlu begitu perlu daging gitu maksudnya saya gitu.
Seorang penjual daging sapi di Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan menjamin
Daging sapi yang dijual segar dan bebas penyakit.
Karena dibeli dari rumah potong hewan bersertifikasi.
Di tempat ini sapi telah melewati proses pemeriksaan sebelum dipotong.
Insya Allah ya, kalau masalah daging kan sebelumnya masuk ke Jakarta itu kan diproses dulu.
Kan ada dokternya, diperiksa dulu.
Kalau memang ini.
Itu sapi nggak berkualitas, otomatis kan dipulangin atau nggak dipotong.
Sekarang kan ada dokternya, jadi nggak sembarangan dari luar Jawa masuk ke Jakarta itu nggak sembarangan.
Jadi diperiksa dulu kan ada dokternya.
Tahu dari mana, Pak? Ngambil dagingnya dari pemasok?
Kan.
Ada stempelnya dari Jagal.
Kita juga nggak berani kalau memang ada nggak tempel, kalau memang ada apa-apa di jalan kan.
Bagaimana gitu resiko gitu kan.
Hingga saat ini belum ada hewan ternak di daerah Jakarta yang teridentifikasi terkena penyakit mulut dan kuku.
Namun masyarakat harus tetap waspada memilih daging sapi yang segar dan harus diolah dengan baik sebelum dikonsumsi.